Yang berikutnya, 3 jam terjepit di dalam kabin, supir truk tewas.
Dam truk bermuatan tanah bertabrakan dengan sebuah pickup dari arah berlawanan di Jalan Trans Kalimantan.
Desa Korek, Kabupaten Kuburaya, Kalimantan Barat, Kamis pagi.
Supir truk tewas setelah terjepit di kabin di dalam parit.
Evakuasi jenazah korban berlangsung dramatis dengan mengerahkan alat berat berupa eskavator.
Warga akhirnya bisa mengevakuasi korban atau jenazah dari dalam kabin setelah lebih dari 3 jam terendam.
Di dalam parit.